Setelah pemanggilan kedua tidak dipenuhi Rizieq Shihab,
Polda Jawa Barat berencana menjemput pimpinan Front Pembela Islam.
Di pondok pesantrennya di Megabendung.
Kabar penjemputan ini membuat pengikut Rizik berkumpul di sekitar pesantren.
Puluhan anggota Brimob berdatangan di kawasan Megamendung.
Untuk ditempatkan di beberapa lokasi.
Yaitu di markas Polsek Ciawi dan sebagian lagi mendekati.
Pondok Pesantren Agrokultural milik Rizik Syihab.
Sedikitnya 4 peleton anggota Brimob dikerahkan untuk menjemput Rizieq.
Beredarnya kabar penjemputan Rizieq membuat para anggota FPI bersiaga.
Di sekitar pesantren di Desa Lemah Nyunyut.
Dan polisi berencana menjemput Rizieq setelah dua kali surat undangan.
Yang dikirim Polda Jawa Barat tidak dipenuhi.
Rizieq dipanggil untuk menjalani pemeriksaan oleh penyidik Polda Jawa Barat.
Terkait kasus dugaan penghinaan lambang negara.